Mengantisipasi meningkatnya kasus COVID-19 serta klaster libur Natal dan Tahun Baru di
Kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat, Jumat pagi tim gabungan Satgas COVID-19 kembali merazia.
Pengendara roda 4 maupun roda 2 di Simpang Gadog. Sekitar 30 kendaraan roda 4 dari berbagai daerah.
Di Jakarta dan Banten diputar balikan petugas yang tidak memiliki surat keterangan rapid.
Tes antigen saat memasuki kawasan puncak. Sementara untuk pengguna jalan yang tidak memakai masker,
Langsung didata dan diberikan sanksi oleh petugas. Dengan diperketatnya aturan wajib membawa surat
Rapid antigen yang berlaku hingga 3 hari lamanya pada setiap pengunjung yang akan memasuki kawasan.
Puncak Bogor, petugas berharap kawasan Puncak bisa mengurangi angka penderita COVID-19 di
Masa libur panjang Natal dan Tahun Baru. Ke Hankam. Ke Hankam. Ya. Jadi nggak pakai masker jadi kena sanksi. Ya.
Jadi langsung dipulangkan lagi, Bang, ya? Langsung balik kanan. Ini rata-rata warga mana, Bang, tadi yang diputarkan?
Itu dari Jakarta. Sementara itu, petugas gabungan TNI Polri menggelar razia protokol.
Kesehatan di rest area Utama Raya Banyuk Lugur di Situbondo, Jawa Timur. Jumat pagi, sejumlah pengunjung yang ditemukan
Tidak menjaga jarak.
Dan tidak menggunakan masker langsung diberi teguran. Pengelola ditemukan nekat memaksakan.
Ruang parkir untuk menampung sejumlah kendaraan luar kota meski kapasitas sudah penuh. Petugas juga
Menemukan pengelola tidak menerapkan physical distancing di tempat makan dan istirahat sehingga.
Menumpuk dan bergerombol. Sejumlah petugas pelayanan di rest area yang berbentuk SPBU, restoran dan hotel.
Ini malah tidak menggunakan masker. Pengunjungnya membludak begitu saja gitu. Jadi kami yang kewalahan.
Aja mungkin. Mungkin ke depannya akan kami lebih maksimalkan lagi. Emang nggak ada pembatasan?

Kalau masalah kursi kan ditarik-tarik lagi sama pengunjung gitu.
Kursi udah kita renggangkan, ditarik lagi.
Sudah Pak, kami setiap jam muter Pak, kita siaran, pakai masker, 3M itulah kita.
Apa ini? Tempat cuci tangan secara besar ya, itu apa? Di dekat pintu masuk, apa ini masih kurang.
Ini perlu penekanan kami, nanti akan kami sampaikan kepada atau manajer atau pemilik.
Razia digelar karena dalam beberapa hari terakhir jumlah pengunjung luar kota.

Petugas kepolisian pun berencana merekomendasikan agar ada uji rapid pada pengunjung yang masuk.
Lantaran membeludaknya arus pergerakan orang selama libur Natal ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.